Sidang kasus pembunuhan di luar hukum atau unlawful killing yang menewaskan empat anggota Laskar FPI di Tol Jakarta Cikampek pada Desember 2020 lalu.
Kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Selasa pagi.
Salah satu saksi dari Komnas menyatakan adanya pelanggaran HAM yang diduga dilakukan dua terdakwa anggota polisi terhadap empat laskar FPI.
Dalam persidangan, Koordinator Bidang Pemantauan dan Penyelidikan Komnas HAM, Endang Melani, menjelaskan tentang proses investigasi Komnas HAM.
Hal itu menjadi dasar temuan adanya pelanggaran HAM yang dilakukan terdakwa terhadap anggota Laskar FPI.
Mulai dari temuan barang bukti hingga keterangan masyarakat di sekitar lokasi kejadian.
Kuasa hukum terdakwa Briptu Fikri dan Ipda Yusman, Henry Yosodiningrat menilai putusan Komnas HAM yang menyatakan adanya pelanggaran HAM.
Tidak dapat dipertanggungjawabkan.
Henry menilai hasil keterangan Komnas HAM di persidangan bersumber dari pihak-pihak yang diragukan kredibilitasnya sebagai saksi. Baru mendengar satu orang saksi, yaitu dari Komnas HAM. Ternyata dari apa yang dijelaskan oleh sekretaris tim penyelidik ya.
Mereka telah membuat satu kesimpulan dan kesimpulan itu diperoleh dari meminta keterangan orang-orang lain.